Komisi Pemberantasan Korupsi KPK pernah menempatkan Kementerian Agama sebagai kementerian dengan indeks integritas terendah.
Setelah skandal jual beli jabatan dengan tersangka Ketua Umum P3 Romahurmuziy, sebelumnya sejumlah skandal korupsi juga mendera kementerian ini.
Tim Litbang CNN Indonesia mencoba merangkumnya untuk Anda.
Pada tahun 2005, Said Agil Husin Al-Munawar, Menteri Agama tahun 2001 hingga 2004, terjerat kasus korupsi pengelolaan dana abadi umat.
Dana abadi umat yang diselewengkan mencapai 240,22 miliar rupiah.
Said Akil divonis hukuman 5 tahun penjara.
Pada 2010, pegawai Kementerian Agama terjerat kasus korupsi proyek pengadaan barang.

Proyek ini merugikan negara hingga mencapai 17,9 miliar rupiah.
Rijal Roihan, pegawai kementerian yang merupakan ketua panitia lelang, diseret ke pengadilan dan dihukum 4 tahun penjara.
Pengadaan Kitab Suci Al-Quran pada tahun 2011 yang melibatkan Kementerian Agama juga diwarnai korupsi.
kerugian negara mencapai rp dua puluh tujuh lima puluh
7,56 miliar rupiah.
Fad El Fouz Zulkarnain Jabar dan Dendi Prasetya masing-masing divonis 4 tahun penjara, 15 tahun penjara, dan 8 tahun penjara.
Dan Suryadharma Ali, Menteri Agama periode 2009 hingga 2014, terjerat kasus korupsi penyelenggaraan ibadah haji tahun 2010.
Serta terbukti menyelewengkan dana operasional menteri.
Kerugian negara mencapai Rp27 miliar.
Surya Dharma Ali divonis

Hak politik.
Dan yang terakhir, Ketua Umum P3 Romahurmuziy terjerat kasus jual beli jabatan di Kementerian Agama.
Romi diduga menerima sejumlah uang dari Haris Hasanuddin, Kepala Kantor Wilayah Kemenag Jawa Timur.
Dan Muhammad Muafat Wirahadi, Kepala Kantor Kemenag Kabupaten Gresik untuk proses seleksi jabatan.
Kasus ini masih dalam penyelidikan KPK.